Yang saya tangkap dari orang tua saya, bukan dengan sengaja membiarkan adik saya dan Ken itu berkelahi.
Tapi menghindari adanya kejadian-kejadian yang tidak diinginkan ke depannya, seperti misalnya tawuran.
Atau misalnya si Adit sama si Ken memang mau berantem terus dipisah-pisah.
Yang ada malah ke depannya Adit bawa teman, Ken bawa teman, bawa sajam, ada korban lain.
Yang orang tua saya nggak mau tuh itu.
Jadi Adit ngerasa nggak pas sama Ken, Ken ngerasa nggak pas sama Adit.
Mereka aja yang menyelesaikan secara jantan lah.
Terus ayah saya nggak pengen ada kejadian ke depannya lagi, stop, cukup sampai di sini gitu.